Media sosial kini menjadi bagian dari masyarakat.
Tak hanya untuk bersosialisasi.
Media sosial juga dimanfaatkan untuk melakukan kampanye sosial dan bahkan berjualan.
Bukan hal baru ketika kita melihat selebritas.
Influencer atau public figure lainnya melakukan endorsement di media sosial.
Boleh jadi kamu punya keinginan untuk bisa di endorse.
Dan juga sudah nama-nama terkenal mengendorse kalian juga.
Lalu seberapa besar anggaran untuk beriklan melalui media sosial para public figure?
Kita akan membahasnya untuk Anda.
Ya, kita akan membahas terkait dengan endorsement dalam strategi bisnis.
Ini merupakan salah satu strategi bisnis baru yang menarik.
Terkait dengan pertumbuhan penggunaan sosial media dan internet di Indonesia.
Kalau kita bicara mengenai endorsement dari bahasa Indonesia adalah.
Bagaimana ini merupakan strategi komunikasi dengan menggunakan tokoh terkenal.
Di sini biasanya selebritas, kemudian juga atlet.
Ataupun orang-orang yang memiliki nama tenar, prominent person.
Yang mendukung penjualan sehingga membuat masyarakat tertarik.
Untuk membelanjakan uang mereka untuk berbelanja produk mereka.
Dalam penerapannya, sang artis atau content creator ini diharapkan membuat konten.
Jadi biasanya mereka para selebritas ini membuat konten dengan cerita-cerita tertentu.
Biasanya mereka dibekali dengan produk ya.
Mereka sudah tahu dulu product knowledge-nya apa.
Misalkan produk kecantikan berupa skincare, bahkan hingga makanan.
Dan otomotif juga, properti, banyak sekali.
Nah, ini nanti mereka dibekali dengan informasi layaknya sebuah story.
yang bisa diberikan
Yang biasa digunakan dalam dunia periklanan.
Nanti mereka akan telling kepada masyarakat sebagai pengguna sosial media.
Nah, di sini.
Kalau saya bisa memberikan informasi terkait penggunaan sosial media.
Berdasarkan data dari Kemenkominfo,
Ada 63 juta warga Indonesia yang melek internet.
Wah, jumlah yang besar ya.
Bahkan 90 persennya ini banyak menghabiskan waktu di sosial media.
Data yang didapatkan oleh.

kurang lebih hampir tiga juta orang yang melek internet
Hari warga menghabiskan waktu berselancar di sosmed.
Wow, jumlah yang cukup besar ya.
Mungkin saya dan Anda juga tipikal orang yang akan menghabiskan waktu.
Sebanyak 3 jam untuk berselancar di sosial media.
Lalu apa saja nih sosial media yang menarik yang bisa dipergunakan?
Berdasarkan data yang saat ini kita bisa informasikan.
Terkait pertama adalah YouTube.
Kalau kita bicara dengan YouTube.
Ini data dari Business of Apps yang saya dapatkan di tahun.

Pengguna YouTube seluruh dunia ini mencapai 2,41 miliar orang.
Wow, jumlahnya cukup besar ya.
Ini data yang saya dapatkan juga dari web social media atau WA Sosial.
Datanya mencapai 1,45 miliar orang penggunanya dalam satu bulan.
Kemudian juga yang baru sekarang lagi tren adalah TikTok.
Ini merupakan sebuah fenomena baru.
Di mana diluncurkan.
Pada bulan September 2000.
Dari perusahaan Tiongkok oleh Zhang Yiming.
Ya, sosok yang sangat fenomenal Zhang Yiming ini menciptakan TikTok.
Dan sekarang penggunanya sudah mencapai 1,46 miliar orang.
Jumlah yang cukup besar.
Dan sepertinya dia bisa mengalahkan Instagram dalam waktu kurang dari 10 tahun.
Kemudian ada juga podcast.
Podcast ini salah satu yang sekarang lagi fenomenal.
Karena banyak sekali.
Selebritas.
Mengundang narasumber mereka.
Berbagi informasi dan cerita melalui podcast.
Lalu kita bicara mengenai hal yang menarik lainnya terkait dengan sosial media.
Kadang-kadang kita bertanya.
Berapa sih honornya influencer ketika mereka membelikan sebuah informasi terkait dengan produk?
Nah, Anda ini termasuk influencer nano atau influencer yang sudah mega premium seperti ini ya.
Kalau influencer nano jumlah followernya antara 1.000 hingga 10.000 followers.
Kemudian influencer mikro 10.000 hingga 100.
Kemudian influencer makro ini mencapai 500 ribu ke atas.
Dan yang disebut mega ini yang pasti harganya paling mahal setiap endorsement.
Di atas 1 juta follower.
Ini bisa kita lihat di sosial media tadi yang saya sebutkan.
Nah, ini menentukan harga nantinya ya, berapa banyak mereka akan dibayar untuk sekali posting.
Nah, ini berkait dengan nama-nama artis endorsement.
Mungkin Anda sudah sangat familiar dengan wajah-wajah ini.
Misalkan Raffi Ahmad, kemudian Raditya Dika, Syahrini, bahkan Ayu Ting Ting.
Nama-nama ini semua cukup mahal.
Ada yang mengatakan jumlah nominal yang harus dibayarkan oleh para pengusaha yang akan mengendorse mereka itu bisa ratusan juta rupiah.
Untuk sekali tayang.
Ini macam-macam ya.
Ada yang di sosial media itu misalkan di feednya mereka untuk Instagram, IG.
Kemudian juga di Reels.
Kemudian juga ada di story.
Dan YouTube tentunya ya yang paling besar.
Ini semua harganya ditentukan oleh apa tadi?
Dari durasi juga, kemudian juga apa namanya kontennya dan brandnya sendiri.
Jadi kalau misalkan Anda tadi punya cukup cuan besar untuk mengendorse mereka.
Diharapkan bahwasanya produk Anda bisa terjual.

Karena biaya yang dikeluarkan tidak sedikit untuk mengendorse.

Itu tadi terkait dengan bagaimana sih sebenarnya kalau kita bicara mengenai social media dan dampaknya.
Banyaknya pengguna serta cakupan besar yang luas, kini media sosial dimanfaatkan sebagai sarana untuk berbisnis.
Menjadi seseorang yang terkenal di media sosial bukan cuma soal kebanggaan atau pengakuan dari orang lain.
Melainkan juga bisa menjadi sumber penghasilan dan penghidupan yang fantastis.